Mengawali kunjungan kerjanya ke Lebanon.
Dan Afghanistan pada Minggu 25 Februari.
Kunjungan Menlu tersebut.
Salah satunya untuk menunjukkan komitmen.
Indonesia terhadap perdamaian dunia.
Tiba di Lebanon pada Minggu 25 Februari.
Disambut jajaran kehormatan Angkatan Laut.
Kontingen Garuda di KRI Usman Harun.
Mereka adalah 100 personel Angkatan Laut.
Kontingen Garuda yang memperkuat pasukan.
Retno menyampaikan rasa bangga dan
Penghargaan atas kontribusi dan profesionalitas.
Angkatan Laut Indonesia dalam.
Berkontribusi kepada perdamaian dunia.
Kementerian Luar Negeri, Menlu Retno.
Mengadakan kunjungan selama 2 hari.
Selain mengunjungi KRI Usman Harun.
Menlu Retno juga akan berdialog.
Dengan batalion infanteri yang bertugas.
Di daerah Atik Al-Qushar.
Kunjungan Menlu Retno ke misi perdamaian ini.
Untuk menunjukkan komitmen dan dukungan Indonesia.
Dalam memelihara perdamaian.
Dan keamanan internasional.
Selain itu, kunjungan ini adalah bentuk.
Apresiasi serta penghargaan kepada.
Pasukan penjaga perdamaian asal Indonesia.
Perdamaian dan stabilitas dunia.
Kita juga memiliki.
Perhatian yang besar.
Oleh karena itu, kita
Berada di sini.
Kita berada di Libanon.
Dan di Libanon.
Satu hal yang khusus.
Di Lebanon adalah bahwa.
Pasukan Indonesia di Libanon.
Adalah gelaran terbesar.
Pasukan perdamaian dunia.
Dengan rendah hati.
Indonesia mengajukan diri.
Pencalonannya untuk menjadi.
Negara anggota tidak tetap.
Dewan Keamanan PBB.
Saat ini, pasukan perdamaian.
Asal Indonesia berjumlah dua.
Personel dan tersebar di
Misi perdamaian PBB.